Masih ingat aksi Mas Riah?
Pelaku membuang berbagai kotoran ke rumah tetangganya.
Hingga akhirnya menerima hukuman kurungan 1 bulan.
Di Lapas Kelas 2 Sidoarjo.
Kamera pengawas milik Wiwik, warga desa Jogosatru,
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Kembali merekam aksi Masriah membuang sampah dan kotoran.
Ke jalan gang keluar dan masuk menuju rumah Wiwi.
Kali ini tak hanya sekedar membuang sampah atau kotoran saja.
Masriah terlihat berjoget setelah membuang sampah atau kotoran tersebut.
Setelah masuk rumahnya, Masriah keluar kembali.
Sambil bergoyang dan meludah sebelum masuk ke dalam rumah.
Meski merasa terganggu karena jalan gang rumahnya.
Menjadi kumuh dan kotor, keluarga Wiwik memilih.
Tidak menegur Masriah untuk menghindari pertengkaran.
Habis pulang dari di penjara itu sudah.
Uangnya sudah nggak di depan rumah saya.
Tapi ya di jalan.

Iya, kelihatan di CCTV joget-joget. Kurang tahu dia modusnya apa joget-joget.
Saya juga kalau masalah.

Dari dulu juga di depan kamera dia selalu joget-joget kayak gitu.
Sebelumnya, Masriah juga sempat memberi penghalang.
Dengan menumpuk batu bata di depan pagar rumahnya.
Untuk menghalang-halangi mobil pengangkut material.
Saat rumah Wiwik mendapat bantuan perbaikan dari pemerintah.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.